Belum pernah sih ke sana ya. Nah, jalan-jalannya makanya jangan cuma ke Bali lagi atau ke daerah-daerah lain.
Coba deh ke Jawa Tengah tadi ya di Wonogiri gitu.
Banyak ternyata ya potensi wisata yang sangat indah di Indonesia.
Kemudian juga kalau kita ke dalam laut itu juga indah juga di Indonesia ini ya.
Keindahan alam laut Nusantara menawarkan kesegaran air laut bersih dan juga bening dengan pemandangan beragam batu karang yang memancarkan kilauan warna-warni.
Eksotika biota laut ini bisa ditemukan di Pulau Gosong, sebuah pulau tak berpenghuni nih di lepas pantai Indramayu.
Pengunjung bebas memancing ikan dan snorkeling.
Satu lagi keindahan alam laut Nusantara yang menyuguhkan biota laut berupa jamur karang warna-warni dan suasana pantai yang menarik seperti di perairan Indonesia bagian timur.
Mutiara yang menjadi surga bagi para pelancong kawasan pantai.
Ini ternyata terletak di perairan utara Indramayu, Jawa Barat.
Gugusan daratan kecil seluas 30 meter x 80 meter ini dikenal dengan sebutan Pulau Gosong.
Sebenarnya Pulau Gosong lebih luas dari Pulau Biawak, namun kini hanya tersisa puluhan meter persegi saja.
Pulau ini nyaris hilang akibat eksplorasi batu karang secara besar-besaran.
Mutiara Indramayu ini tak berpenghuni dan benar-benar masih perawan.
Ya, diambil, disedot pasir putihnya.
Nah, sekarang pendalaman.
Itu di atas 30 meter sampai lebih.
Dikit berarti. Iya, 30 meter itu pendalaman air karena diambil pasir putihnya.
Saat cuaca bersahabat, wisatawan bisa snorkeling dan bersenang sepuasnya sembari menyaksikan keindahan batu dan jamur karang serta ikan beraneka ragam.
Bagi yang hobi memancing, lokasi ini cocok sebagai spot untuk memancing ikan seperti ikan kerapu, kakap merah, dan lainnya.
Jadi karang tersebut seperti
Fosfor, dia bisa menyimpan cahaya dan akan dikeluarkan ketika pada malam hari. Iya, benar.
Jarak tempuh 5 jam dari bibir pantai dengan menembus angin dan gelombang air laut akan terbayar setelah melihat potensi keindahan alam Pulau Gosong.
Hoirudin Imawan, Indramayu, Jawa Barat.